Mohon maaf karena ini tahun politik jadi mau dibawa-bawa ke sana. Janganlah.
Temuan saya sebagai tim, saya tahu siapa barang ini yang ikut main.
Tapi yakinlah teman-teman, bahwa tidak hanya dari dalam negeri. Saya tahu kok siapa yang di luar negeri.
Marilah kita sadar kolektif. Setiap Kepri itu mau maju, setiap ada investasi besar, selalu saja ada yang menghalangi.
Ada apa di balik ini semua?
Jangan yang kita pertentangkan terus yang kemarin terjadi, tapi mari kita lihat bangsa ini secara baik.
Ini sebagai renungan kita semua dan teman-teman media bisa.
Mencerna itu dengan baik.